Beralih ke informasi lain, Saudara, jelang putusan sidang sengketa Pilpres 2024 yang tengah bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Sejumlah karangan bunga memenuhi lingkungan gedung Mahkamah Konstitusi.
Dalam karangan-karangan bunga tersebut, kebanyakan bertuliskan keluhan dari orang-orang yang menganggap
Gugatan sengketa pemilu 2024 merupakan ungkapan dari kubu calon presiden 01 dan 03 yang tidak menerima kekalahan.
Belum diketahui pasti siapa pengirim bunga-bunga tersebut.
Seperti yang diketahui, putusan sengketa pemilihan presiden 2024 akan diputuskan besok.
Terkait belasan papan karangan bunga yang memenuhi area dalam gedung Mahkamah Konstitusi.
Juru bicara MK Fajar Laksono justru berterima kasih dan menganggap sebagai apresiasi.
Fajar menambahkan karangan bunga yang menyinggung soal gugatan hasil Pilpres.
Dipampang di area luar gedung MK untuk menjaga suasana kondusif dan netralitas persidangan.
Menurut rencana, karangan bunga akan dibersihkan sebelum sidang putusan berlangsung.
Kita terima kasih kepada seluruh pihak yang berkirim karangan bunga kepada kita.
Itu bentuk apresiasi kepada Mahkamah Konstitusi.
Tapi untuk menjaga independensi, hakim konstitusi menjaga netralitas.
Ini suasana persidangan termasuk di luar persidangan.
Maka itu tidak kita pajang, tapi kita simpan.
Tapi tetap kita posisikan sebagai sebuah apresiasi.